Mengatakan tidak ada istilah oposisi dan juga koalisi. Namun Mega menegaskan pembicaraan yang menyangkut keputusan-keputusan penting akan dikembalikan kepada Joko Widodo sebagai presiden terpilih. Sementara Prabowo mengapresiasi sikap Megawati yang sangat baik sejak dulu meski berbeda sikap politik. Prabowo menyatakan siap membantu mengatasi masalah-masalah kebangsaan ke depan. Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto berkunjung ke kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Keduanya bertemu di kediaman Megawati di Jalan Teku Umar Menteng, Jakarta Pusat.
Dalam pertemuannya dengan Prabowo Subianto, Megawati mengatakan tak ada istilah oposisi dan koalisi.
Megawati dan Prabowo sama-sama ingin memajukan negara kesatuan Republik Indonesia meski kerap berbeda pendapat.
Usai bertemu Prabowo, Megawati menyatakan dirinya bersedia menjadi penyambung jika Prabowo ingin bertemu Presiden Joko Widodo.

Sementara itu Prabowo mengapresiasi sikap Megawati yang sangat baik sejak dulu meski berbeda sikap politik.
Prabowo nyatakan siap membantu mengatasi masalah-masalah kebangsaan ke depan.
Saya selalu merasa dapat penghormatan dan perlakuan yang baik dari sejak dulu.
Kadang-kadang kita mungkin berbeda dalam beberapa sikap politik yang tidak prinsip menurut saya.
Karena yang utama kami sama-sama patriot, sama-sama komit kepada NKRI sebagai harga mati.
DPP PDI Perjuangan menyambut gembira pertemuan tersebut.
Ketua DPP PDI Perjuangan Jarod Saiful Hidayat membantah mengenai isu.
Bagi-bagi kursi dalam pertemuan antara Megawati dan Prabowo.
Saya percaya betul Bapak Prabowo itu seorang prajurit sejati, Sapta Margais.
Bu Mega juga seperti itu, PDI Perjuangan juga seperti itu. Ya.
Merah putih betul.
Kalau beliau ketemu berdua ya ini satu hal yang sangat menggembirakan kita semua.
Hal senada disampaikan oleh Partai Nasdem.
Sekjen Partai Nasdem Joni Plate meyakini.
Pertemuan tersebut tak akan membahas negosiasi terkait posisi politik yang akan menguntungkan kedua pihak.
Tidak ada negosiasi ya.
Saya mendengar bahwa pertemuan ini betul-betul one on one ya antara Ibu Mega dengan Pak Prabowo.
Apakah itu pertemuan yang sifatnya personal, keakraban antara Ibu dan Mega dengan Pak Prabowo yang memang sudah terjalin lama.
Pertemuan kedua tokoh tersebut berlangsung sekitar 2 jam.
Pertemuan diawali.
Dengan makan siang bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, pertemuan Megawati Soekarno Putri dan juga Prabowo Subianto menjadi babak baru dalam konstelasi politik hari ini.
Meski mengaku tidak membahas soal koalisi, pertemuan dua ketua umum parpol ini menarik untuk kita cermati bersama.
Jika tidak membahas koalisi, untuk apa kemudian pertemuan dilakukan?
Nah, bagaimana kemudian peta koalisi Jokowi Ma'ruf Amin ke depan?
Itu yang akan kita diskusikan malam hari ini di studio.
Sudah ada Bang Eriko Sotarduga.
Bang Eriko, selamat malam.
Ini benar-benar apa?
Bahagia betul rasanya hari ini.
bahagia betul hari ini ya
Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi politik UGM.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Mas Aryo bahagia juga.
Karena kami tadi di luar sama-sama bergembira.
Oke, kita masih menunggu juga nanti kedatangan dari Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Bang Eriko dan juga Mas Nyarwi, pertemuan hari ini kan menyorot perhatian publik ya.
Menarik kalau kita cermati bersama.
Tentu diapresiasi sebagai kemudian silaturahmi kedua tokoh, sama sama ketua umum parpol yang besar.
Tapi kemudian seperti biasa Bang, di balik pertemuan ini ada tafsir-tafsir, spekulasi-spekulasi yang berkembang.
Tapi kami ingin konfirmasi.
Tidak membahas soal koalisi sama sekali itu.
Paling tidak soal PDI Perjuangan mungkin welcome dengan Gerindra yang kalau mau masuk ke dalam kubu Pak Jokowi?
Jadi begini, Bung Reinhard, ini sekaligus berbagi ya dengan Mas Nyarwi juga dengan seluruh masyarakat yang menyaksikan ini.
Kita kan tentu harus men-sharing hal ini ya, hal-hal yang positif, hal-hal yang baik.
Sebenarnya dua pemimpin besar ini, begitu juga bersama Pak Jokowi.
Kalau sekarang di media massa dikatakan adalah tiga segitiga emas yang luar biasa.
Jujur saya harus berterima kasih kepada grup kita di sini, pada CNN, pada semua media yang sudah memberikan kesempatan ya.
Artinya menunjukkan kepada bangsa ini bahwa.
Persahabatan, persaudaraan itu tidak pernah lekang atau larut oleh karena perbedaan pilihan.
Kalau saya mengistilahkan gini ya Bung Reinhard, persahabatan itu bagaikan kepompong.
Ada masa-masa memang yang penuh tantangan, terkadang juga yang disebut hibernasi yang dalam kepompong itu.
Tapi coba bayangkan Bung Reinhard, Mas Nyarwi, begitu dia keluar menjadi kupu-kupu yang berwarna-warni ya.
Sayapnya luar biasa, indahnya luar biasa.
Bukankah itu sebenarnya Indonesia sejati?
Atau kalau kami sebut di dalam himne kami PDI Perjuangan, menuju Indonesia Raya.
Nah, sebenarnya Gerindra juga kan Partai Gerakan Indonesia Raya, bukan itu sebenarnya. Kan.
Jadi sebenarnya ini dua partai yang memang partai besar yang nasionalis.
Yang diharapkan oleh bangsa ini bisa menghela ke depan proses proses politik demokrasi dengan baik.
Nah, hari ini saya melihat sendiri, Bung Reinhard, betapa kedua tokoh ini saling merindukan.
Merindukan untuk berkumpul, untuk berbicara.
Coba perhatikan gesturnya.
Mas Nyarwi nanti bisa menanggapi apa ada gesturnya yang merasa terpaksa atau merasa sedih.
Tidak ada, coba perhatikan.
Dan kalau mau dikatakan nih sebenarnya, kalau dalam bahasa terangnya, curcol.
Ah, tapi kan nggak cocok ya kalau namanya curcol kan kita ya, curhat colong.
Ini saling curhat. Coba perhatikan.
Bagaimana Ibu Mega mendengarkan, bagaimana juga Ibu Mega juga menyampaikan.
Nah, yang dicurhatin itu apa, Bang? Isinya
Apa isi pertemuan itu? Ini karena menjadi pertanyaan kita.
Jadi begini, tadi.
Tadi ada memang momen di mana setelah makan, setelah ngobrol tadi ya.
Ada memang momen di mana beliau hanya berdua.
Kalau Bung Reinhard pun tanya saya apa yang diobrolkan, saya juga nggak tahu.
Kalaupun saya tahu, saya juga tidak boleh memberitahu.
Kan begitu kan?
Iya betul kan, namanya kedua pemimpin besar tidak boleh kita apa.
Biarlah beliau berdua yang tahu.
Jadi hanya kalau kami melihat ya bagaimana beliau berdua ini sebenarnya merindukan yang namanya Indonesia Raya.
Indonesia sejati itu.
Bahwa di tengah pelbagai perbedaan, kemarin kompetisi yang sangat katakan ketat, keras bahkan begitu.
Bahwa ini kan harus berakhir.
Dan kalau kami melihat ada kesepakatan di antara beliau berdua.
Bahwa Indonesia ini harus betul-betul mempertahankan pelbagai perbedaan.
Di tengah pelbagai perbedaan itu kita adalah satu, dipersatukan oleh Pancasila.
Dan memang jangan sampai katakan kontestasi pesta demokrasi, nanti Mas Nyarwi bisa lebih jauh lagi.
Jangan dimanfaatkan oleh sebagian kecil pihak yang ingin ini.
Apa ya katakan Mas Nyarwi ya, mendompleng untuk katakan membuat Indonesia ini bukan lagi NKRI.
Bukan berdasarkan Pancasila atau Undang-Undang Dasar 45.
Yang kita sebut juga dengan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi satu jua.
Nah, itu yang kami lihat tadi.
Coba kalau dilihat dengan katakan bahwa ini juga bagaimana beliau juga sudah lama menginginkan.
Mungkin bagi banyak kalangan, ah apa sih nasi goreng?
Tapi jangan lupa, nasi goreng makanan paling favorit di dunia loh.
Makanan paling favorit di dunia kan rendang.
Setelah itu coba nasi goreng.
Oke, jadi ada tujuan-tujuan kebangsaan memang yang didiskusikan.
Tapi kalau kita bicara soal koalisi, Bang Eriko, apakah kemudian dengan pertemuan ini peluang itu semakin besar?
Ini harus jawab secara jujur ini Bang Riko.
Jujur, apa adanya.
Kalau saya jujur melihat ya, boleh mengatakan bisa mengambil katakan kesimpulan.
Walaupun ini bukan kesimpulan, tapi dari apa?
Janganlah kita menganggap pertemuan ini hanya karena soal mau koalisi, soal mau masuk, tidak.
Dan saya mengenal betul bagaimana beliau berdua yang namanya Ibu Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum kami, bersama Pak Prabowo Subianto.
Tidak pernah berpikir untuk kepentingan partainya.
Hanya kepentingan partainya, hanya kepentingan golongannya, hanya kepentingan.
Tapi apa? Mereka berpikir untuk kepentingan Indonesia yang lebih luas.
Nah, kalau bicara sebenarnya secara jujur, sudah menang kan sudah selesai.
Apalagi? Tidak ada masalah. Kan begitu.
Tapi bagaimana mereka berdua sebagai pemimpin besar.
Sebagai negarawan besar bersama dengan Bapak Presiden Joko Widodo.
Berpikir jangan sampai ada residu-residu, jangan sampai ada hal.
Bayangkan Bung Reinhard, Jakarta saja yang saya wakili di
Masih belum move on gara-gara pilkada.
Loh, ini kenyataan yang ada, Mas Nyarwi, boleh kita buktikan.
Nah, apalagi ini kontestasi untuk memilih pemimpin yang terbaik bagi bangsa ini.
Ini kan dua orang yang terbaik.
Tapi kan tidak bisa dipilih dua-duanya kan.
Nah, jangan ini sampai meninggalkan residu yang membuat apa?
Dalam 5 tahun ke depan, pembangunan ke depan ini menjadi terganggu oleh karena hal-hal seperti ini.
Padahal itu hal yang biasa soal pilihan.
Saya kan boleh memilih antara Bung Nyarwi sama Bung Reinhard.
Ya saya pilih Bung Reinhard lah.
Karena kebetulan memang masih ada hubungan saudara juga.
Sama jasnya bergaris-garis kan boleh kan?
Oke, baik Mas Nyarwi, bacaan Anda bagaimana?
Maknanya apa? Kalau tadi kan Bang Eriko mungkin ya karena bagian dari PDI Perjuangan.
Nah, kalau Mas Nyarwi melihat dari luar ya, dari luar seperti apa makna pertemuan Pak Prabowo dengan Ibu Megawati Soekarno Putri?
disampaikan nanti mas nyarwi kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Baik, Anda kembali di Prime News, kita masih mengulas soal pertemuan antara Prabowo dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Mas Nyarwi, ini adalah pertemuan Prabowo mungkin pertama dengan Ibu Mega ya setelah kontestasi.
Asian Games.
asean games terakhir itu ya
Tahun lalu Agustus.
Iya, dan ini sebelumnya kita tahu ada pertemuan dengan Pak Jokowi juga.
Kemudian berhembus kabar bahwa semakin kuat sinyal Gerindra ini akan merapat ke kubunya Pak Jokowi.
Pertemuan hari ini maknanya bacaan Anda bagaimana, Mas Nyarwi?
Ya, kalau kita tarik secara lebih luas ya, ini kan pertemuan para tokoh bangsa yang ikut berkontribusi bagi perkembangan demokrasi kita.
Jadi kalau misalnya kita tempatkan mungkin bisa dikasih ya kalau istilahnya.
Bukan pertemuan nasi goreng atau politik nasi goreng, terlalu simpel lah.
Ya pertemuan kebangsaan juga antar para tokoh yang kalau kita ingat kan Pak Prabowo pernah jadi wakilnya Bu Mega juga kan 2009.
Selain bahwa persahabatan antara Pak Prabowo dengan Bu Mega itu juga udah lama ya.
Sebetulnya secara personal mungkin memang dekat ya Bang Eriko ya antara Bu Mega dengan Pak Prabowo.
Ya, tapi begini Bung Reinhardt, saya mau memberikan konteks yang lebih mungkin lebih luas ya.
Kenapa misalnya elit-elit kita itu dalam tanda petik seperti dipaksa-paksa oleh
Oleh harapan publik maksud saya.
Supaya sering bertemu, kira kira begitu.
Walaupun beda posisi, beda kepentingan itu, apalagi beda kepentingan ya dipaksa bertemu.
Karena begini, di Indonesia itu elit itu punya peran yang menurut saya sangat unik dan bahkan jauh lebih unik dibandingkan elit-elit dalam negara demokrasi yang lain.
Apa itu? Kalau di banyak negara itu kan peran elit itu dikategorikan cuma dua kira-kira ya dalam banyak literatur.
Yang pertama ya, dalam konteks leadership ya, bicara kepemimpinan dalam pemerintahan.
Yang kedua terkait dengan perannya dalam menjaga konsolidasi demokrasi.
Terutama di negara-negara transisi atau negara yang demokrasi baru. Nah,
Di kita ini ditambah satu lagi, Bung Renat.
Kira kira kalau kita formulasikan itu elit itu kira kira juga punya tanggung jawab untuk menjaga keutuhan negara bangsa ini terus menerus eksis gitu.
Nah, di sini kemudian simbolisasi pertemuan para elit itu menjadi penting dan selalu diharapkan.
Apalagi misalnya kalau kita lihat Bu Mega kan dua ribu.
Kemarin kan 2014 juga sama, itu kan jelas jelas mengendorse Pak Jokowi yang.
Yang sebelumnya 2009 kan berpasangan dengan Pak Prabowo.
Ada dinamika yang panjang di situ.
Dan ini kan butuh apa, kalau orang bersahabat dengan mudah bisa memahami satu sama lain.
Tetapi kan ini bukan masalah dua orang.
Tetapi apa? Cara berpikir orang orang yang melihat bagaimana dua orang ini bersahabat.
Dan bagaimana dua orang tokoh ini katakanlah mengimajinasikan tentang negara bangsa.
Kepentingannya, masa depan Indonesia seperti itu.
Dan memang begini ya, kita tidak bisa mensimplifikasi bahwa pertemuan pertemuan itu kemudian tidak ada urusan politik.
Namanya elit politik di mana mana kalau bertemu pasti.
Apalagi kedua-duanya ketua umum partai politik dan dua-duanya juga tokoh berpengaruh kan di beberapa organisasi juga.
Nah, di sini kemudian pada akhirnya kita akan menebak nebak dalam konteks yang terkini kan gitu.
nah kira kira apa yang akan dibawa atau agenda apa yang diberikan

Tadi kan Bu Mega juga sudah menyatakan secara eksplisit ya.
Tidak ada di sini urusan rekonsiliasi, urusan koalisi tidak ada kan disampaikan juga di situ.

Tetapi juga ya kita mungkin juga akan sulit, publik juga mungkin pasti bertanya tanya lah.
Kalau kemudian tidak dibahas itu, dibahas apa?
Tadi Bang Riko sudah menjelaskan.
Ya isu kebangsaan kenegaraan.
Dugaan saya kita coba ambil analisis yang agak moderat saja.
Mungkin dugaan saya memang tidak secara eksplisit itu akan itu dibahas soal.
Apa kursi dan lain lain tidak.
Tetapi ada agenda agenda komitmen kebangsaan yang sifatnya jangka panjang ya, paling tidak 5 tahun mendatang.
Dan itu perlu ditekankan.
Nah, implikasi dari itu apa kira-kira?
Ya bisa saja mungkin ada alternatif alternatif dalam orientasi politik yang itu mungkin akan di apa.
Katakanlah dua-duanya punya komitmen.
Tapi tentu tadi Bu Mega juga sudah menjelaskan dengan eksplisit ya.
Ya kalau mau bertemu Pak Jokowi ya.
Saya juga bisa menemani kalau mau datang sendiri ya.
Ya lebih baik datang sendiri kira-kira gitu.
Ya artinya memang diperlukan pertemuan juga Pak Prabowo dengan Pak Jokowi dalam konteks perkembangan pasca pertemuan di MRT.
Karena kita tentu juga berharap kan hari ini misalnya mungkin ada yang berharap bahwa yang bertemu tidak hanya Bu Mega Pak Prabowo.
Tapi ada juga Pak Jokowi.
Tetapi terlepas dari ya mungkin ada banyak kesibukan atau agenda yang lain yang bisa ditafsirkan macam macam.
Tapi pertemuan dua tokoh ini menurut saya.
Itu juga bagian dari agenda agenda rekonsolidasi kembali ya.
Komitmen kebangsaan kita pasca pilpres yang boleh dibilang sangat sangat keras.
Nyarwi, kalau kita bicara mengenai konsolidasi, apa komitmen kebangsaan.
Tapi kan tentu ada turunannya lagi ya.
Kita sering diskusikan juga soal ini, Mas Nyarwi.
Ada turunan misalnya kalau bertemu apa mutual benefitnya misalnya.
Mutual understandingnya sudah ada mungkin.
Mutual benefit antar kedua partai ini apa?
Nah, ini kan kita bicara lagi konteks bahwa hari ini juga politik hari ini sedang membahas soal pimpinan MPR misalnya.
Soal kursi menteri dan lain sebagainya.
Ini yang kemudian bisa tidak kita baca dari pertemuan Prabowo dan juga Mega hari ini?
Ya, begini, dalam politik kan kalau Laswell bilang selalu ngomong ditekankan who says what ya.
Apa yang dikatakan.
Tapi sebenarnya kenapa dikatakan begitu? Karena yang menarik apa yang tidak dikatakan atau apa yang sulit dikatakan oleh elit itu sendiri.
Termasuk tadi Bang Riko mengatakan.
Walaupun saya tahu, saya tidak bisa mengatakan, kira-kira gitu.
Nah, itu PR itu.
Ini kan pengertian Mas Nyarwi aja.
Membuat semakin apa seru.
Ya, PR itu yang kemudian ditinggalkan orang seperti saya untuk menganalisis ya kan.
Padahal itu kan kotak hitam dalam politik.
Political black box sebenarnya.
Dan situlah keahliannya menganalisa politik.
Mari kita lihat dari timeline saja Mas Nyarwi. Timeline.
Itu paling tidak kalau tadi saya.
Saya suka pada satu kata yang mungkin Bu Mega tadi habis memberikan keterangan yang terakhir ya, Bung Reinhard.
Politik ya relax saja lah gitu. Kira-kira.
Dan itu saya lihat kok orientasi apa.
Ekspresi itu tidak hanya kepada publik juga.
Tapi di situ kan juga ada Pak Prabowo.
Artinya memang dibutuhkan katakanlah semacam pembicaraan yang lebih rileks ya.
Artinya bisa diterima.
Iya, apa adanya, diterima semua pihak.
Kira kira nanti bagaimana?
Nah, problemnya tentu saja bukan pada segitiga tadi.
Kalau dugaan saya ya, Pak Jokowi, Bu Mega.
Bukan pada itu.
Tetapi konsolidasi yang lebih luas di luar segitiga itu.
Yang memungkinkan apakah misalnya pimpinan MPR itu nanti akan diberikan.
Bisa diambil oleh Gerindra atau oleh yang lain.
Nah ini perlu lebih dari itu.
nah lebih dari itu kita tanyakan ke bang ericko kalau gitu
Politik hari ini kan sedang itu yang lagi menjadi topik pembicaraan kan.
Mau diputus.
Enggak, silakan.
Biasanya Mas Nyarwi diputus ini sama Reinhard.
Kita lupa nanti apa yang mau ditanyakan.
Sebenarnya ada hal mendasar dalam pertemuan ini yang bisa dikaji.
Nah, kita sebutnya ada tiga hal.
Ini bukan karena PDI Perjuangan, tapi ini persatuan Indonesia ya.
Pertama, tadi kan sudah disampaikan oleh Ibu Ketua Umum kami.
Tadi sudah dikutip juga oleh Mas Nyarwi.
Bahwa apakah menjadi koalisi ataukah oposisi tidak ada sebenarnya dalam pengertian sistem demokrasi.
walaupun nanti dikatakan nanti mas nyarwi bilang
tapi kan praktiknya ada bang
Dan saya mau sampaikan di sini juga.
Presiden Bharatiya Janata Party dari India menyampaikan begini.
Bahwa tanpa oposisi, demokrasi itu tidak nyata.
Nah, ini juga penting yang disebut dengan ada di luar pemerintahan.
Soal ada di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan, Pak Jokowi juga sudah sampaikan bahwa sama mulianya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, mengenai soal menteri tadi yang disampaikan oleh Mas Nyarwi.
Kami, ini di PDI Perjuangan ya.
Dan itu juga sudah disampaikan oleh partai partai politik lain.
Boleh saja meminta 8, 9, 10.
Kan tidak ada yang salah dalam hal ini.
Tetapi sepakat menyerahkan sepenuhnya kepada Bapak Presiden Joko Widodo soal hak prerogatif.
Boleh kita nggak berandai-andai ini?
Dialog imajiner misalnya.
Pada saat yang akan datang.
Bapak Presiden Jokowi bersama dengan Pak Prabowo.
Pak Prabowo sampaikan, ini kan ada masukan-masukan.
Contohnya seperti energi sumber daya atau apa.
Nah, Pak Prabowo.
Kalau begitu konkretnya ada yang diusulkan.
Dalam perkembangan itu.
Ini bukan dalam rangka yang dikatakan transaksional loh.
Jangan selalu berpikiran sesempit itu.
Misalnya seperti gitu.
Terus apakah kami harus keberatan?
Apakah partai koalisi ini harus keberatan?
Untuk kepentingan
Nah, itu soal kedua.
Soal yang disebut dengan namanya bagian dari kabinet.
Nah, yang ketiga.
Itu adalah adanya di parlemen.
Kalau misalnya Gerindra mau bersama-sama.
Tentu kami kan harus bicarakan.
Baik PDI Perjuangan, Golkar.
PKB dan lain sebagainya.
Kan harus membicarakan ini.
Kan begitu kan?
Nah, ini jadi sebenarnya bukan kita mau simpelkan.
Oh, kalau ketemu ada transaksional.
Kalau ketemu ada ini urusan bagi-bagi.
Tidak seperti itu.
Ini jelas dinyatakan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Tidak seperti itu.
Dan juga tadi disampaikan oleh Pak Prabowo.
Kalau kemudian implikasinya ke sana bisa jadi begitu.
Soal implikasinya menjadi ke sana.
Dan dibutuhkan oleh bangsa dan negara ini.
Apa yang salah, Bung Reinhard?
Berbeda sistem kita dengan namanya sistem parlementer.
Kalau parlementer jelas satu keluar.
Pemerintahan bisa menjadi jatuh.
Di sini kan tidak.
Bahwa juga masyarakat membutuhkan yang
Namanya adanya di luar koalisi pemerintahan.
Apakah semua ini berpikir sempit?
Kemudian mau masuk di pemerintahan.
Seolah-olah membagi-bagi kue.
Kan tidak seperti itu.
Masyarakat juga berpikir realistis.
Bayangkan ini Bung Reinhardt.
Saya mengingatkan kita semua di sini.
Dua kali PDI Perjuangan berturut-turut di luar pemerintahan.
Tapi apa yang diberikan rewardnya oleh masyarakat?
Dua kali kami menang berturut-turut.
Sekali lagi dengan segala kerendahan hati.
Nah, bukankah itu hasil yang nyata?
Nah, silakan partai-partai yang misalnya di luar pemerintahan.
Yang sekarang ada yang disebut Mas Nyarwi ini.
Ada empat partai.
Apakah mau menjadi bagian pemerintahan atau tidak? Bergabung atau menjadi oposisi,
Itu kan sah sah saja.
Bagian dari strategi masing-masing partai.
Jadi jangan dikatakan.
Oh, kalau bertemu nih pasti ada mau bagi-bagi apa.
Apa yang mau dibagi? Oke.
Yang berhak menentukan pembagian.
Kalau katakan di pemerintahan.
Itu Bapak Presiden Joko Widodo. Baik, Bang Eriko.
Apa yang mau dibagi?
Tapi yang jelas rasa.
Rasanya teman-teman di Koalisi Indonesia Kerja.
Sudah mulai agak-agak merespon pertemuan ini.
Baik itu mungkin merespon.
Atau mungkin sudah mewanti-wanti.
Dan kita tahu juga hari ini ada pertemuan.
Antara Gubernur DKI Jakarta.
Meskipun mungkin tidak berhubungan.
Kita bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap bersama kami.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Saya kembali ke Bang Eriko.
bang ericko yang jelas
Pertemuan hari ini juga banyak direspon ya.
Oleh partai-partai koalisi yang lain.
Saya nggak tahu apakah mungkin kemudian ada yang khawatir.
Tampaknya juga responnya.
Sejak awal kan sebenarnya teman-teman koalisi yang lain.
Sudah cukup koalisi ini.
Artinya tidak membuka lagi.
Bagi partai yang di luar yang untuk masuk.
Apakah itu sama dengan PDI Perjuangan?
Kan tadi dari awal saya sudah sampaikan.
Janganlah ini dipersempit.
Pertemuan ini seolah olah membicarakan koalisi.
Mau masuk menjadi bagian pemerintahan.
Seolah-olah bagi-bagi kursi.
Tidak ada seperti kayak begitu.
Lihat bagaimana beliau berdua tadi bertemu.
Sudah lama sekali.
Kalau kemarin ini pertemuannya pada saat kompetisi.
Apa nggak lebih?
Nggak bisa bertemu karena kompetisi.
Dan itu terjadi hampir satu tahun loh.
Jadi banyak hal yang mereka sampaikan dalam ini.
Dalam pertemuan ini.
Jadi jangan kita melihat.
Bahwa ini direspon apa nanti sama yang lain.
Tidak ada hal yang aneh aneh dalam hal ini.
Kalau besok juga Pak Prabowo mau bertemu dengan seluruh dari koalisi Indonesia Kerja.
Juga kan boleh.
Bahkan bertemu dengan Bapak Presiden Joko Widodo.
Dan Ibu Mega menyampaikan secara utuh tadi.
Bahwa nanti pertemuan ini beliau akan sampaikan kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Maupun juga kepada seluruh koalisi Indonesia Kerja.
Jadi tidak ada hal yang aneh di dalam hal ini.
Dan juga kalau kita melihat.
Tadi Ibu Mega menyampaikan secara jelas.
Silakan.
Lah Pak Prabowo menyampaikan langsung kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Kalau mengenai soal apa yang diinginkan masukkan kepada pemerintahan.
Kalaupun memang ada keinginan apa?
Boleh, saya siap mendampingi.
Bukankah itu suatu hal?
Tawaran namanya sebagai saudara.
Betul-betul saling mengerti satu sama lain.
Janganlah kita selalu berpikiran.
Berprasangka yang tidak baik.
Wah, ini nanti ada hal apa?
Mengganggu konstelasi di koalisi ini.
Tidak ada sama sekali.
Dan nanti ada waktunya untuk bertemu dengan Koalisi Indonesia Kerja.
Bahkan saya mendengar besok.
Pak Sekjen akan bertemu dengan seluruh koalisi Indonesia Kerja.
Apa yang ada hal aneh di sini bersama Mas Erick Thohir?
Saya dengar begitu.
Besok hari ini.
Jadi enggak ada.
Kalau ini nanti mungkin katakan dari media.
Bahwa ini pasti ada sesuatu kaitan dengan apa.
Ya itu juga persepsi ya kan.
Kalau kita kan tidak boleh menutup segala.
Itu menurut Bang Eriko secara pribadi.
Di partai-partai yang ada saat ini?
Punya peluang besar untuk bergabung.
Saya tanya kembali kepada Bung Reinhard.
Kalau Gerindra ingin bergabung.
Misalnya nih berandai-andai.
Tentu kan harus dibicarakan.
Tadi kan saya sebutkan.
Ada dua hal yang membedakan nih.
Pertama, kalau urusan kabinet.
Bapak Presiden Joko Widodo.
Itu terserah beliau.
Apa kami melarang?
Apalagi PDI Perjuangan.
Ini kader terbaik.
Dari PDI Perjuangan.
Kenapa kita tidak berikan kebebasan sepenuhnya?
Ibu Ketua Umum memberikan kebebasan sepenuhnya.
Kalau diminta masukan.
Beliau akan memberikan masukan.
Nah, tadi kalau terkait kepada ingin masuk.
Menjadi di koalisi bagian dari Indonesia Kerja ini.
Atau dengan partai-partai.
Tentu kami harus berbicara.
Boleh nggak kita terima ini?
Tapi kan tentunya.
Kita jangan suuzon lah.
Lah, Gerindra sendiri belum menyampaikan ingin bergabung.
Betul, Mas Nyarwi.
Terus kita menanggapi.
Kalau sudah baru.
Sama seperti juga PAN.
Apa ada sudah keinginan mau masuk?
Kan paling baru.
Tapi itu pun ada perbedaan yang di internal ya.
Kami tidak ingin mencampuri lah.
Selesaikan dulu lah.
Jadi ibarat bersalaman.
ada yang menyatakan
Kami ingin bergabung.
Nah, tentu kami bicarakan.
Kalau untuk di parlemen.
Tapi kalau untuk di kabinet.
Hak sepenuhnya Bapak Presiden Joko Widodo. Oke, baik, baik. Mas Nyarwi, bagaimana?
Koalisi Pak Jokowi hari ini bagaimana?
Kalau kemudian Gerindra masuk.
Ini kalau ya.
Kita masih bicara segala bentuk peluang.
Kayaknya belum masuk pun.
Sudah mulai sedikit goyang juga.
Halus betul ya kan.
Karena dari Jogja ini kan.
Iya, tapi begini, Bung Ren.
Ya paling tidak kan begini.
Bahkan sebelum ada pertemuan.
Itu kan kemarin.
Sudah ada kan pertemuan.
itu kan kemarin
Empat partai.
Di kantor Nasdem kan gitu.
Memang tidak ada.
Tidak secara eksplisit menunjukkan penolakan.
Tetapi kalau kita lihat kan.
Ada beberapa statement dari pimpinan partai di situ.
Ya, yang artinya.
Kalau kita tengok lagi itu.
Itu bahasanya kan mengantisipasi.
Pada fase berikutnya.
Artinya di situ juga disadari.
Dari beberapa partai juga.
Ada kemungkinan kan.
Mendapatkan tambahan dari Pak Baru.
Dan bisa kemungkinan itu tidak hanya.
Yang selama ini dikabarkan ya.
Atau bahkan.
Mungkin juga misalnya Gerindra.
Tetapi beberapa kali juga saya sampaikan ya.
Bahwa demokrasi setuju dengan Bang Riko.
Soal demokrasi ya butuh.
Blok atau kelompok politik.
Yang melakukan fungsi pengawasan atau oposisi.
Tapi itu persoalan kualitas demokrasi.
Menjaga kualitas demokrasi.
Ini persoalan lain.
Tapi kita kan tidak bisa bergerak.
Di mana kecenderungan partai partai yang akan jadi pemenang.
Daya magnetik yang kuat.
Saya katakan untuk menyihir.
Siapa pun yang termasuk.
Yang jangankan di dalam.
Yang di luar itu tergoda untuk masuk.
Ini bahasa-bahasa menyihir ini nih.
Kalau tadi katakan.
Agak-agak ketemu Pak Anies tuh.
Bagian dari goyang tadi itu.
Kalau itu mungkin cara bacanya.
Kalau itu mungkin agak berbeda.
Udah keluar dari kita diundang.
Untuk bicara pertemuan tadi.
Siang ini ya.
Itu mungkin bisa dilihat dalam konteks.
Peran dari mungkin ya.
Pak Surya sendiri dengan Nasdem.
Itu juga pengen menunjukkan.
Peran juga dalam.
Memberikan atau mengapresiasi.
Elit-elit yang potensial.
Beberapa mungkin kalau.
Kalaulah tidak dikatakan begini.
Itu semacam proses talent scouting juga.
Artinya mengapresiasi tokoh tokoh muda.
Yang mungkin potensial.
Nah, pertanyaannya apakah itu.
Akan dilanjut menjadi agenda 2024.
Kan juga ada pertanyaan itu.
Dan di situ dikatakan kan.
Kalau nggak salah Pak Surya mengatakan.
kalau pakai angka sepuluh
Yang dipakai baru 5 katanya.
Artinya lebih besar ya.
Ini kan sinyal-sinyal yang.
Pengamat politik ini jauh betul ya. 2019.

Udah cerita 2024 Mas Nyarwi.
Kalau kita pakai istilah itu.
Itu angka 5 yang baru, Bang.
Katanya masih ada lima lagi.
Nah, ini lima yang seperti apa? Nah,
Itu maksud saya begini.
Kita tidak bisa.
Politik kan selalu membuka peluang kemungkinan.
Tapi pertanyaan pada.
Siapa yang bisa menciptakan panggung?
Siapa yang berhasil.
Di panggung itu menjadi aktor utama.
Lalu bagaimana menjaga soliditas?
Partai Pak Jokowi ini terakhir, Mas.
Nah, ini yang menjadi PR.
Yang menurut saya.
Pada akhirnya dibutuhkan.
Kalau beberapa orang mengatakan.
Yang tidak lagi.
Tadi Bang Riko juga mengatakan.
Tidak memikirkan dirinya sendiri.
Tidak memikirkan partainya juga.
Tapi memikirkan visi.
Negara bangsa ini 5 tahun ke depan.
Akselerasi pemerintahan ini 5 tahun ke depan.
Bagaimana kelonggaran presiden bisa bekerja.
Atau mewujudkan agenda-agenda.
Yang pernah dijanjikan selama kampanye.
Dan ini butuh semacam kerelaan juga.
Artinya kadang-kadang kan.
Kalau pada visi negarawan.
Orang berpikir struktur kabinet.
Postur kabinet fungsi. Nah.
Tetapi dalam real.
Itu kan normatif.
Dalam real politik.
Itu kan bukan begitu.
Siapa mendapatkan apa?
Nah, ini yang saya kira.
Akan menjadi hal yang paling sengit.
Dan menurut saya.
Pak Jokowi memang harus menggunakan.
Hak prerogatifnya sepenuhnya.
Untuk bisa memutuskan.
Dengan pas pada siapa saja.
Dalam mengelola kekuasaan di pemerintahan.
Bukan hanya di pemerintahan, Bung.
Di mana kekuasaan di luar eksekutif.
Itu bisa diambil peran.
Oleh kelompok-kelompok yang bisa jadi.
Itu di luar pemerintahan.
Kita masih harus menantikan ya.
Artinya ke depan seperti apa?
Karena banyak sekali possibility yang terjadi.
Bagaimana terakhir Bang Eriko?
Nyarwi, saya tidak bisa mengabaikan hal itu juga.
Singkat saja ya.
Kami mempercepat kongres.
Keputusan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Nah, sekarang diikutin oleh partai-partai lain.
Hal-hal ini kan positif saja.
Kita lihat dari segi positif.
Lebih banyak yang respon.
Lebih banyak yang care.
Terhadap permasalahan bangsa ini ke depan.
Dan masyarakat bisa memantau ini.
Nah, melalui CNN ini juga.
Kita bisa membagi hal ini.
Bahwa masyarakat berperan serta.
Mengetahui keadaan yang sesungguhnya.
Dan jangan lupa.
Tadi Ibu Mega juga sampaikan.
Jangan terlalu juga.
Berbeda pandangan boleh.
Tapi jangan sampai.
Pokoknya berbeda pandangan.
Kamu itu musuh.
Jangan sampai seperti itulah.
Kita lihat ke depan bagaimana perkembangan.
terima kasih banyak bang eriko
Terima kasih banyak.
Dan Prime News akan segera kembali.
Dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami.